Yuk buka rekening saham. Download aplikasi Motion Trade sekarang. Ngapain kamu di sini? Selamat siang, Tasya. Aku ke sini mau makan. Kira-kira apa menu favorit di sini? Mendingan sekarang kamu pergi deh.
Kok kamu galak kayak begitu sih? Tasya, dalam bisnis restoran kamu nggak boleh menjadi pelayan yang galak.
Kalau kamu galak, nanti pelanggan kamu semua pada kabur.
Kau bisa kalah saing sama kafe sebelah CJ Tom Yum.
Tapi Fatima belum kelihatan juga.
Mana sih dia?
Mendingan lihat-lihat dulu sambil ngeceng.
Itu kan Randi.
Nah, itu siapa itu?
Juga tuh cewek.
Waduh, kayaknya mantep nih.
Ada lagi dia.
Wah, nggak beres nih, nggak beres nih.
Bagaikan bidadari dari surga.
Ngeliatin apaan sih?
Lagian pakaian udah.
Itu 2011 sekarang. Dua lagi aneh. Ini.
Sini, sini kau, sini.
Mau ke mana lagi sih?
Tasya, kamu makin dewasa, makin besar, makin cantik.
Jangan sedih, Tasya.
Semua masalah, semuanya pasti berlalu.
Mudah-mudahan ya, Bu. Mudah-mudahan aja ayah cepat sembuh.
Kamu harus yakin.
Kamu harus percaya kalau papa kamu akan sembuh.
Dan semuanya akan baik-baik aja.
Apa? Suamiku dipindahin dari sini?
Kemarin ada beberapa perawat yang dikirim sama anak Pak Mahendra.
Tapi mereka tidak bilang kalau Pak Mahendra mau dibawa ke mana, Bu.
Pasti kerjaan anak sok tahu itu.
Pasti dia yang udah mindahin ayahnya dari rumah sakit ini.
Kalau Mahendra sembuh, semuanya bisa berantakan. Sial. Sekarang aku harus cari ke mana coba? Sialan si Tasya. Ya udah. Gue tahu apa yang lo lakuin, Tan. Dan asal lo tahu.
Sementara ini gue mau pergi jauh. Jadi gue
Gue sendiri yang bakal bikin hidup lu menderita.
Sayang, Ibu mau pergi ke mana?
Terus Fajar di mana?
Tadi Tiara bilang.
Kalau Fajar mau pergi jauh, emang Ibu mau ke mana sih?
Ibu juga sekalian mau pamit sama kamu.
Sebenarnya waktu papanya Fajar ada,
Ibu sudah lama niat bersama papanya Fajar ingin menunaikan ibadah haji.
Cuma nggak kesampaian. Papanya Fajar keburu meninggal.
Jadi sekarang ada kesempatan, ibu bisa berangkat haji.
Dan Fajar juga nemenin ibu, sekalian menggantikan papanya.
Ntar juga aku balik lagi kok.
Kamu tenang aja ya, Sya.
Fajar janji ya, perginya jangan lama-lama.
Iya, Tiara. Kakak juga nggak mau pergi lama-lama kok.
Oh ya, sementara ini selama kakak pergi,
Kakak titip Kak Tasya sama Tiara ya.
Sampai kapan pun kamu tetap sahabat aku, Sya.
Selama ini yang udah aku lakuin ke kamu.
Itu karena aku peduli sama kamu, Sya.
Dan aku nggak mau kamu sampai disakitin sama orang lain.
Kamu ngerti kan?
Minta lo.
mau ke rumah aku
Ya.
Udah deh ya.
Lo gak usah banyak ngeles. Udah, lo pergi ke situ karena dia nanya lo untuk layanin dia.
Jadi sekarang lo pergi situ sebelum dia ngomel-ngomel kalau lo nggak nongol-nongol, ngerti?
Emangnya siapa sih?
Udah ya Tasya ya, please. Nggak usah nanya-nanya. Udah lo kayak tamu di sini.
Udah deh, pergi. Cepet.
Ngapain kamu di sini?
Selamat siang, Tasya. Aku ke sini mau makan. Kira-kira apa menu favorit di sini?
Mendingan sekarang kamu pergi deh.
Loh, kok kamu galak kayak begitu sih?
Tasya, dalam bisnis restoran, kamu nggak boleh menjadi pelayan yang galak.
Kalau kamu galak, nanti pelanggan kamu semua pada kabur.
Kau bisa kalah saing sama kafe sebelah saja.

Sekarang menu favoritnya di sini apa?
sekarang menu favoritnya disini apa
Dengar ya, Pak. Saya nggak mau ada keributan yang terjadi di kafe saya.
Jadi sekarang lebih baik Bapak pergi deh.

Aku janji aku akan pergi, tapi setelah aku mau coba makanan kamu.
Boleh dong, aku coba makan-makan di sini.
Aku pengen rasain masakan kamu kayak gimana. Setelah itu aku pergi.
Tapi perut aku diisi dulu.
Oke. Saya akan turutin perintah Bapak. Ada yang lain?
Untuk sekarang ini itu aja dulu.

Nanti kalau emang aku butuh yang lain, aku bisa manggil kamu lagi, bisa kan?
Gue gak akan pernah biarin lo jauh dari gue, Tasya.
Tampang lu sengah banget. Kenapa lagi?
Kok jadi marah sama gue? Kenapa sih?
Biasa, ada tamu yang nyebelin banget.
Sebenarnya sih biasa aja. Tapi gayanya itu ya, kalau kata kamu tuh sok iye.
Oh, masalah gampang. Udah, mendingan gua aja yang nganterin.
Kan?
Gue sengaja datang ke sini karena gue tahu lu datang ke sini buat ngedeketin Tasya, kan?
Sama cari informasi tentang gue.
Nggak. Kamu nggak perlu jelasin apa-apa sama saya. Saya udah tahu apa rencana kamu.
Sebenarnya kamu rencanain apa lagi sih buat Tasya? Coba saya pengen tahu.
Gini, apa pun yang kamu rencanain buat Tasya, saya pastiin kalau itu semua tuh nggak akan pernah berhasil.
Masakan Tasya enak. Tapi maaf, saya jadi nggak nafsu makan setelah saya lihat muka kamu.
Ini bayarannya, kembaliannya kamu ambil aja.